Begitu kami sampai, orang-orang sudah ramai berkumpul di pos registrasi tersebut, Kak.
Kalau mau misalnya mereka konversi, konversi ini harga biaya konversinya misalnya 17 juta.
Geliat musik tradisional yang perlahan berevolusi ini kian digemari semua kalangan.
Misalnya untuk pendaftaran usahanya ada online single submission.
Sehingga tentunya ini menjadi suatu aspek yang betul-betul dikaji terkait tentang keamanan daripada pengguna aplikasi ini.
Seperti mungkin hilirisasi gitu kan.